Jumat siang, komunitas pecinta lingkungan.
Bank Sampah Sungai Cisadane Bangsa Suci.
Tangerang dibantu Dinas Lingkungan Hidup.
Dinas Pekerjaan Umum dan TNI Polri.
Melakukan susur sungai.
Mereka mencari limbah sisa medis.
Yang akhir-akhir ini ditemui.
Di sekitaran Sungai Cisadane.
Sampah limbah medis tersebut.
Diduga sengaja dibuang.
Dan berasal dari limbah rumah sakit.
Selama 2 jam penyisiran.
Tim menemukan sejumlah limbah medis.
Berupa selang infus beserta jarum.
Dan botol obat.
Limbah sampah yang ditemukan adalah
Termasuk limbah berbahaya.
Banyaknya temuan sampah medis.
Yang kita temukan di wilayah Bangsa Suci.
Dan nyangkut di waist strapnya Bangsa Suci.
Hari ini kita fokus sama medis.
Karena ini membuat parno masyarakat ya.
Karena ternyata belakangan juga selentingan.
Corona masih bisa hidup bertahan.
2 sampai 3 jam di permukaan air.
Dan ini sangat mengkhawatirkan.
Operasi sampah kali ini memang difokuskan.
Untuk mencari bekas limbah medis.
Apalagi warga mengeluh takut apabila.
Ada limbah medis yang mencemari.
Karena di sini tempat banyak yang ini sih.
Pertemuan kumpul keluarga gitu ya.
Kalau ada sampah-sampah seperti itu berbahaya ya.
Buat anak, apalagi anak-anak kecil gitu ya.
Tanggapan yang positif lah, luar biasa.
Untuk pembersihannya ya.
Selain menjaga lingkungan.
Membersihkan kali juga.
Dan dari limbah-limbah kotoran yang
Yang bukan hanya sampah medis saja.
Tapi sampah-sampah yang lainnya juga.
Biar Kali Cisadane ini lebih asri lagi Pak begitu.
Hasil temuan sisir sungai ini akan dilaporkan.
Ke instansi terkait untuk ditelusuri.
Dari mana asal limbah tersebut.
Dan setelah itu dimusnahkan dengan cara dibakar.